Bah, saya mah paling bingung tadi dah. Kenapa orang udah ditangkap terus dilepasin? Nah, itu. Iya.
Bah. Padahal mah orang itu teh ya bisa jadi kuncian, Bah. Di mana keberadaan rumah si Kobar. Tuh, bener. Ya.
Wak. Oh. Atau mau diapain lagi? Dia tidak tahu di sini yang di mana. Hah? Mau disiksa? Hah? Mau dipaehan?
Deket sini, tapi tadi temen aku ngedrop biar langsung sekalian keluar. Oh, saya kira siapa?
Yaudah, yaudah kalau gitu aku langsung pulang dulu ya.
Udah dong, jangan ngambek kayak gitu. Oke, kamu mau Mas kasih Reva hukuman? Nanti Mas akan.
Reva hukum, sayang. Tapi udah dong ngambeknya, kasih Mas senyuman yang manis. Lo pikir gue
Itu ABG yang gampang dirayu apa? Hah, enggak lah ya. Sayang, kayaknya memang kita harus refreshing. Kenapa?
kita harus refreshing ya
Kita marah, dikit-dikit.
Mungkin kita perlu liburan, kita bisa liburan ke Eropa dan kamu bisa belanja semau kamu.
Iya kan sayang? Mas nanti liburannya juga benar-benar untuk liburan. Mas nggak sambil kerja kok. Jadi kita bisa lebih enjoy menikmatinya, ya.
Hei, bisa nyetir apa enggak sih kamu itu, ha?
SIM dapat dari mana? Kalau nggak bisa nyetir mendingan jalan kaki aja.
Supir lo tuh yang gak pakai mata.
Pantesan, gak heran kamu sama istri kamu tuh sama aja.
Gak ada aturan sama sekali.
Emang kenapa kalau nggak ada aturan? Mau apa kamu?
Udah, mas bikin malu, udah mas cukup.
Mas, kalau kita ngeladenin dia, berarti kita sama aja kayak dia. Cukup, Mas.
Tante udah lah, ngapain sih kayak gitu?
Kok malu-maluin aja?
Orang ini selalu bikin tante bete, bikin tante kesel, gak bisa didiemin.
Ya tapi kan yaudahlah gak nabrak juga.
Udah jalan yuk.
Mama sama papinya Reva kayaknya makin musuhan deh.
Gimana kalau mama sampai tahu kalau itu papinya Reva?
Mamanya Boy itu nyebelin banget kan?
Mas udah marahin dia, Mas udah omelin itu mamanya Boy.
Ya nggak bisa kayak gitu tiba-tiba Mas marah-marahin. Karena ini semua tuh salahnya Mas sendiri, Mas.
Kalau Mas marah-marah, terus orang-orang yang ada di komplek terus ngeliatin, kita juga malu, Mas.
Dan itu sebenarnya nggak penting.
Yang terpenting saat ini adalah kita mikirin Reva, bukan mamanya Boy.
Dan aku yang lebih herannya lagi, Mas. Kenapa Mas bisa lembek banget sama Reva?
Dan membiarkan Rafa untuk ikut kontes itu.
Enggak, Mas tidak pernah ngizinin Reva ikut kontes itu.

Mas jelas-jelas melarang Reva ikut itu kan di depan kamu, sayang.
Di hadapan kamu, ya kan?
Ya sih, tapi kenapa gue curiga kalau Mas B diam-diam kasih Reva izin ya?
Alhamdulillah. Kayaknya Adriana tidak melihat tayangan tadi.
Adriana nggak dengar di TV kalau Reva berterima kasih atas support yang aku kasih ke dia untuk ikut kontes itu.
Kan udah aku bilang sama Mas, Reva itu diam-diam itu ikut kontes, Mas.
Duh, kalau misalnya gue bilang ada di rumah Boy.
Adriana pasti gak bakalan suka dengernya.
Motor aku masuk ke bengkel, Pi.
Palingan nanti montirnya yang nganterin ke rumah langsung.
Mama gak percaya sama kamu.
Kita jangan bahas di sini.
Kita bahas di rumah aja.
Kamu sekarang ikut Papi, naik mobil.
Gak usah, Pi.
Udahlah Mas, biarin aja Mas.
Terserah kita turutin aja maunya dia.
Mas mendingan masuk.
Kinar, kamu tahu nggak?
Orang yang tadi itu barusan.
Setiap kali dia ketemu nih sama tante pasti berantem mulut.
Kamu tahu kan?
Orang itu sangat menyebalkan.
Enggak istrinya, enggak suaminya, sama aja nggak ada aturan.
Lo suami istri?
Suami istri mereka.
Ini ceritanya panjang banget.
Aduh, tante tuh pernah loh dibohongin abis-abisan sampai pol.
Mana tante udah sempet baper, kebawa perasaan, sayang sama orang itu namanya Adriana.
Tante ketangkep basah.
Ya, aku kan gak tau ceritanya tante.
Udah gak usah dibahas lagi.
Semua orang itu kan pasti pernah melakukan kesalahan.
Ya Allah, gimana kalau mama sampai tahu kalau Adriana itu sebenarnya mama tirinya Reva?
Aduh, aku takut Mama jadi ikut sebel sama Reva kalau dia sampai tahu semua itu.
Kenapa orang udah ditangkap terus dilepasin?
Padahal mah orang itu teh ya bisa jadi kuncian, Bah.
Di mana keberadaan rumah si Kobar.
Atau mau diapain lagi?
Dia tidak tahu di sini yang di mana. Hah?
Udah gini aja sekarang orang bagi tugas.
Si Sardung, ka kulon, mana wa?
Eh, ari Abah ka mana?
Ya mau tahu aja urusan saya sih kamu teh.
ya kumasih apa
Broding, kamu mah kope. Ah.
Da mentega atuh.
Nggak mau nyari bersama-sama.
Sorangan si Arding mah, Abah.
Ya udahlah, ayo atuh.
Ayo.
Banyak alasan.
Lah.
Ya gue ya. Naik.
Berarti disangka maling.
Tapi tidak apa-apa.
Nekat demi Neng Raya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mana? Jero, jero. Ela, ini jangan-jangan borangan gitu. Takut. Coba lihat dulu, ini anjing besar apa anjing kecil? Perhatian. Suarana.
Abah, pasti gede.